Demonstrasi yang terjadi pada 21 dan 22 Mei merupakan bentuk kekecewaan sejumlah kelompok masyarakat pada penyelenggaraan pemilu 2019.
Aksi damai berubah menjadi bentrokan ketika massa menolak dibubarkan oleh pihak kepolisian.
Selasa 21 Mei 2019 dini hari pukul 01.46 waktu Indonesia bagian Barat,
Komisi Pemilihan Umum menetapkan hasil rekapitulasi pemilu tingkat nasional dan Joko Widodo Ma'ruf Amin dinyatakan menang dalam pemilihan presiden dengan perolehan suara 85.607.362 suara atau 55,50%.
Sedangkan pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Salahuddin Uno mendapat 68.650.239 suara atau 44,50%.
Pada pukul 13.00 WIB, calon Presiden Prabowo Subianto melakukan konferensi pers menolak hasil penghitungan KPU dan akan menggugat melalui MK.
Dan di saat bersamaan Presiden Joko Widodo menyampaikan pidato kemenangan dari Kampung Deret, Jakarta Pusat.
Pada pukul 14.00 WIB, massa mulai berdatangan ke gedung Bawaslu RI di Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat untuk melakukan aksi menolak kecurangan pemilu 2019.
Aksi berjalan dengan kondusif, kooperatif, dan damai.
Pada pukul 18.00 WIB merupakan batas akhir demo berdasarkan undang-undang.
Namun pihak polisi dan pendemo sepakat aksi digelar hingga sholat tarawih.
Pada pukul 21.00 masa demo mulai membubarkan diri setelah sholat taraweh.
Jalan MH Thamrin kemudian dibuka kembali.
Sekitar pukul 22.40, sebanyak 300 orang berdatangan lagi, kemudian merusak kawat berduri di depan kantor Bawaslu.
Kemudian pada pukul 24.00, polisi dan pimpinan massa sepakat untuk membubarkan diri dan salah satu peserta aksi yang ditangkap dibebaskan.
Rabu 22 Mei 2019 dini hari pukul 00.30, massa mulai melempar batu, petasan, dan bom molotov ke arah petugas.
Titik konsentrasi massa berada di sekitar Pasar Tanah Abang dan sekitar Sabang dan Wahid Hasyim.
Masa perusuh dipukul mundur dengan gas air mata dan meriam air.
Aksi saling lempar antara massa dengan polisi berlangsung hingga pagi di beberapa lokasi.
Kerusuhan kemudian terjadi kembali.
Pada pukul 3 dini hari, puluhan kendaraan di asrama Brimob di Petamburan dibakar massa.
Kemudian, asrama polisi di Cideng di Jakarta Pusat diserang.
Sementara di bawah flyover Slipi, Jakarta Barat, dua mobil polisi dibakar massa.
Pada pukul 09 pagi, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan di Rumah Sakit Tarakan menyebut 6 orang meninggal dan sekitar 200 lainnya luka-luka.
Pukul 12.45 WIB.
Bentrokan terjadi lagi antara polisi dan massa di Jalan KS Tubun Petamburan, Jakarta Barat.
Massa melempari polisi dengan batu dan pasukan Brimob membalas dengan menembakkan gas air mata.
Pada pukul 13.45, Menteri Politik Hukum dan Keamanan menggelar jumpa pers bersama Kapolri, Panglima TNI, dan beberapa menteri kabinet.
Dalam jumpa pers itu, Kapolri Tito Karnavian mengungkap skenario kerusuhan 22 Mei dan senjata-senjata yang rencananya akan digunakan massa.